Saudara, umat Katolik mengikuti misa kenaikan Yesus Kristus.
Atau kenaikan Isa Al-Masih di Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan.
Pada pagi tadi, rangkaian misa digelar 3 kali hingga sore nanti.
Jalannya misa berlangsung penuh hikmat dan sederhana.
Dalam khotbahnya, Pastor Andreas Rusdin Ugiwan menyampaikan
Kenaikan Yesus Kristus dirayakan 40 hari setelah hari kebangkitannya.
Gereja Katedral Makassar akan menggelar Misa Kenaikan Yesus Kristus banyak 3 kali.
Yang dimulai sejak pagi hingga sore nanti.
Hari Raya Kenaikan Tuhan Yesus itu kami rayakan 40 hari setelah Hari Raya Kebangkitannya.
Dan dengan kata naik ke surga sebenarnya mau diungkapkan bahwa.
Allah Putra dimuliakan dan kembali kepada Sang Allah Bapa.
Jadi kembali kepada kemuliaannya di surga.
Di Merauke, Papua Selatan, Saudara, umat Kristiani menggelar ibadah kenaikan Yesus Kristus di gereja dan paroki.
Dalam ibadah hari ini, umat Kristiani dipesankan untuk mempersiapkan diri dan mengamalkan pesan Tuhan.
Selain itu, umat Kristiani juga harus bersiap untuk melakukan tugas dan tanggung jawab.
Yang dipercayakan Tuhan kepada umat manusia.
Saya berharap dan berpesan kepada seluruh umat Tuhan supaya jadikan momen ini sebagai satu kesempatan.
Untuk mau melakukan tugas dan tanggung jawab yang Tuhan percayakan kepada kita.
Sebagai umat Tuhan yang diberkati untuk siap sedia menjadi saksi-saksi Kristus.
Kita sekalian, umat Tuhan.
Yang ada, mari kita mempersiapkan diri kita.
Ketika Tuhan Yesus kembali, maka kita kedapatan telah siap.
Saudara, hari ini umat Katolik merayakan Hari Kenaikan Yesus Kristus di Gereja Katedral Jakarta.
Dengan umat tak perlu lagi melakukan pendaftaran untuk hadir dalam gereja.
Jam 12 siang ini, kenaikan Yesus diperingati secara meriah di Gereja Katedral.
Selama misa, umat secara khusyuk mengikuti semua proses.
Sebelum misa dimulai, sejumlah petugas keamanan baik internal gereja maupun dari pihak kepolisian.
Jadi tahun lalu merupakan tahun kedua adalah tema besarnya.
Yaitu berfokus kepada penghormatan martabat manusia.
Yaitu dilanjutkan dengan kesejahteraan bersama.
Dan tahun ini titik beratnya kepada tahun solidaritas dan juga subsidiaritas.
Untuk itu, semua umat diajak untuk semakin mengasihi, semakin peduli, dan semakin bersaksi.
Melalui tema khususnya, yaitu bagaimana semua umat juga bisa menjadi pembawa kabar sukacita.
Untuk kali ini di Misa Kenaikan Tuhan Yesus itu tidak diberlakukan registrasi seperti halnya di Misa Natal.
Yang biasanya di dalam gereja harus registrasi, kemudian di luar itu bebas.
Nah, kali ini semua tidak memerlukan registrasi.
Jadi umat yang datang sekitar 1,5 jam itu sudah banyak yang datang.
Sehingga mereka bisa menempati dalam gereja.
Gereja Protestan di Indonesia bagian Barat Immanuel Jakarta hari ini menggelar 3 kali ibadah.
Dalam perayaan kenaikan Yesus Kristus dengan tema Pemberitaan Telah Dialihkan.
Ibadah pertama dilaksanakan pada pukul 8 pagi, ibadah kedua berlangsung pada pukul 9 pagi.
Dan ibadah terakhir digelar pada pukul 6 sore nanti.
Ibadah yang berlangsung pada pukul 9 tadi dipimpin oleh Pendeta Abraham Ruben Persang.
Yang menyampaikan makna kenaikan Yesus Kristus sebagai ajakan hidup bersaksi dalam iman.
Pendeta Ruben memberi pesan hidup beriman di tengah tantangan dunia.
Serta tidak mementingkan kenyamanan diri di situasi krisis yang dihadapi oleh dunia.